Pada 7 Oktober 2021 kemarin, Provinsi DKI Jakarta mencatatkan rekor tidak ada kematian akibat COVID-19.
Hal ini bukan sebuah perayaan karena pandemi belum usai.
Provinsi DKI Jakarta mencatatkan rekor tidak ada kematian akibat COVID-19.
Dari 6 Oktober hingga 7 Oktober 2021 pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Hal tersebut diungkapkan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melalui akun Instagram pribadinya.
Saat ini situasi terkini di TPU Rorotan.
Pada 9 Oktober 2021, masyarakat tampak berziarah ke makam keluarganya yang meninggal akibat COVID-19.
Dan terlihat juga para petugas makam masih memperluas area pemakaman dan tidak ada aktivitas pemakaman.
Situasi terkini di tempat pemakaman umum Rorotan, Jakarta Utara pada Sabtu pagi.
Tampak ramai oleh masyarakat yang ingin berziarah ke makam keluarganya.
Yang meninggal akibat COVID-19.
Tidak terlihat adanya aktivitas pemakaman yang dilaksanakan hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Namun, sejumlah ekskavator masih terus beroperasi untuk memperluas area pemakaman di TPU Rorotan.
Sebelumnya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan
Kasus kematian akibat COVID-19 yang terhitung sejak tanggal 6 Oktober 2021 pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Bukanlah suatu perayaan.
Karena pandemi belum selesai.
Dr. Alexander Ginting selaku Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Nasional mengatakan,
Hal ini bisa terjadi karena penanganan rumah sakit di Jakarta sudah baik.
Kasus kematian turun.
Berarti penanganan di hilir itu sudah baik.
Penanganan di rumah sakit.
Jadi sebulan terakhir ini kan kita lihat kasus di rumah sakit itu turun.
Nah, tapi kalau di isoter,
Kasus itu masih ada.
Tapi tidak secepat turunnya kasus di rumah sakit.
Jadi kenapa kasus kematian bisa kecil?
Karena seluruh isoman itu dipindahkan ke isoter.
Jadi memang strateginya Jakarta itu dengan adanya Wisma Atlet.
Yang di Pasar Rumput, Nagreg.
Itu bisa menjangkau mereka yang isolasi mandiri.
Selain itu, Wisma Atlet yang disediakan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.